Sialan tuh yang kiri.
Awas aja dia.
Kita harus cari cara biar bisa ngebalas dia.
Gue juga gak terima kalau dibikin kayak gini.
Gimana kalau kita cegat dia?
Kita harus cari.
Aduh, aduh, be careful, baby.
lo bener ya
Tahu gak, Dep? Dep.
Daripada ngurusin dia, mendingan gue berdoa buat si Meli.
Tolongin ya Allah.
Ya Allah, jangan sampai dia dread ya Allah.
Nanti kalau dia lihat saya sama siapa?
Ya Allah, kalau si cacing kremi mah terserah lah ya Allah.
Wow.
Tapi tante jangan terima kasih sama Meli, sama Mama.
Saya beliin.
Jangan banyak bacot.
Ngerti gak, Beb?
Dia itu ngomong katanya dia juga punya motor di rumah.
Terus katanya dia itu seneng banget liat kamu kayak tadi gitu.
Kita keren banget.
Dia bilang katanya dia mau minjem motor kamu, Beb.
Oh, boleh dong.
Ya jatuh.
Ntar you jatuh bagaimana?
Ya ampun, minjem kerek banget.
Hebat banget.
Hebat bebek.
Baby, kamu hebat banget.
Bisa juga ya.
Hebat banget tadi belajar di mana?
Dia bilang katanya dia belajar dari teman.
Terus katanya dia nantangin kamu.
Boleh, siapa takut.
Jangan belagu ntar jatuh.
Udah, gak usah pamer-pamer.
Bebek aku.
Jatuh dah, jatuh ya.
Kamu tuh gimana sih?
Harusnya itu.
Melintir begitu.
Dengan keberadaan dia ini kenapa pakai dikompakan sih?
Tante, ya mau gimana lagi?
Itu kayaknya sama-sama anak motor.
Pamer, mulu pamer.
Untung aja nggak jatuh.
Kalau jatuh main nyariin ke sini.
Iya. Oh, yes. Dia bilang katanya ngajarin dia, ngerti kan? Oh, iya dia.
Ya udah pulang, pulang deh, pulang deh. Aduh. Dia bilang.
Oke.
Wah, kalau gitu aku pamit juga deh demi keselamatan bersama.
Ih, kok gitu?
Ya iyalah bebep.
Kalau bule itu udah pulang, terus aku masih ada di sini.
Yang ada aku bisa dijadiin semur sama mama sama tante kamu.
Oh, yaudah, yaudah, pamitan, pamitan.

oh yeah i'm pulang
tante lan ya
tante rere kamu pulang
tante rere jangan
Two. Yes. Oh, yeah. I'm pulang. Thank you ya, thank you Ya. Yo. Tante, pulang.
Rere.
Pulang.
Tapi jangan gituin dong. Patahin sekalian tangan lo.
Tante kok jahat banget sih sama Bebe. Aduh.
udah cepetan jangan lama lama
Udah cepetan, jangan.
Aku deh tuh sama anak ai.
Asem tau gak? Asem. Mama.
Kalau jam ke jam sama si Bebe Pianian.
Meli aduin nih ke bule.
Meli bilang kalau mama tuh jahat.
Eh, kamu pulang aja.
Kenapa jadi begini sih urusannya?
Harusnya tuh kan keberadaan Ian di antara kita adalah untuk memisahkan mama kamu sama Bu.
Jadi kalian berdua konspirasi, hah?
Jadi sekarang Mama tahu ya.
I tahu you berdua sama you berdua mau misahin I sama pacar I.
Tadinya sih niatnya kayak gitu, cuma gara-gara si Meli nih sebenarnya kan jadi berantakan.
Dia dipercaya. Dia kalau ada kesempatan mau pacaran.
Kok jadi salah Meli?
Iya juga sih.
Ini mah.
Yo.
Masuk, masuk, masuk.
Lupa, nggak ada lagi ketemu sama si cacing kremi itu ya.
Ih, Mama sama Tante Rere sama aja.
Kenapa emang ngerasain ke
Bule itu sama kayak.
Ngerasain ke Ian. Kere tau dia. Ya dia juga kere bule itu.
Ian tuh, cacing kremi itu yang kere.
Sama-samain, dah, males.
Ternyata selera cowok bisa menurun juga ya.
Sama-sama suka yang kere.
Ah.
sialan si sean kiri
Yang kiri.
Awas aja dia.
Kita harus cari cara biar bisa ngebalas dia.
Gue juga gak terima kalau dibikin kayak gini.
Gimana kalau kita cegat dia?
Kita harus cari tahu di mana kita bisa cegat dia.